Apa boleh saya bicara, Yang Mulia?
Bahwa kehadiran beliau sebagai ahli ini.
Bisa ditangkap. Hukum, saya keberatan dengan kehadiran.
Saudara Muhammad Andi Muhammad.
Yang mulia, tetapi persiapan-persiapan.
Mempersiapkan ini beliau terlibat.
Sumpah itu yang sebenarnya kami.
Tapi keberatan Bapak kami pertimbangkan.
Yang mulia, saya duluan toh.
Misalnya gerakan satu putaran.
Jokowi untuk tiga periode.
Satu catatan dan keberatan.
Terhadap dua orang sekaligus.
Bahkan pada acara terakhir saya.
Dengan Saudara Margarito Kamis.
Yang mana yang Pak Refli sampaikan?
Mewakili 02 dalam perdebatan di televisi.
Jadi kami meragukan juga independensinya.
Silakan para ahli maju ke depan.
Ini terhadap sahabat saya juga ini.
KPK terbitkan surat penyidikan baru terhadap Edi.
Mohon majelis, pernyataan-pernyataan tidak sopan.
Dari sebagian orang itu di.
Ya, mohon semua menghormati persidangan ya.
Jangan asal bicara di nanti bisa di.
Dalam kasus tindak pidana korupsi.
Mahkamah ini sebaiknya dibebaskan.
Baru penyelidikan baru atau sudah tersangka baru?
Sekalipun tersangka pun apa juga harus.